Dan kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Mahardika Utama.
Dika, selamat pagi. Apakah sidang pledoi Aman Abdurrahman ini sudah dimulai?
Apakah sudah terlihat hadir juga Aman Abdurrahman dan juga kuasa hukumnya di sana?
Ya, selamat pagi Aldi. Sidang pledoi dari Aman Abdurrahman sudah berlangsung kurang lebih selama 10 menit.
Tadi Aman Abdurrahman tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan ini dengan menggunakan mobil tahanan sekitar pukul 8 lewat
Dan saat ini tim kuasa hukum yang diketuai oleh Azruddin Hajani tengah membacakan pledoi yang disusun oleh tim kuasa hukum.
Tadi saya mendapatkan informasi dari Asruddin bahwa pihaknya menyusun sekitar 280 halaman pledoi atau nota pembelaan.
Untuk dibacakan di depan jaksa penuntut umum dan juga di majelis hakim.
Dan selain nota pembelaan yang disusun oleh tim kuasa hukum atau tim pembela muslim dari Aman Abdurrahman ini.
Aman Abdurrahman sendiri juga sudah menyiapkan nota pembelaannya sendiri yang nanti juga pada sidang ini akan
Dibacakan secara pribadi oleh Aman.
Seperti yang saya mendengar, Aldi, saya mendengar sebuah suara dari arah luar.
Ada sebuah ledakan.
Saya mendengar ada ledakan, Aldi.
Saya mendengar ledakan dari arah luar Pengadilan Negeri Jakarta.
Di saat pembacaan pledoi tengah berlangsung di dalam ruangan utama Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Oke, saat ini pihak kepolisian dipimpin oleh Polres Metro Jakarta Selatan Kombes Indra Jafar sudah mulai menyisir lokasi.
Dan sudah mulai berupaya untuk pergi keluar.
Kita masih terus menunggu apa yang terjadi sebenarnya.
Tetapi saya bisa menggambarkan kepanikan yang terjadi di sebelah kiri beberapa pegawai dari.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan tampak keluar dari ruangannya.
Mereka juga masih tampak bertanya-tanya dan tampak sekali raut kepanikan di sini.
Kami masih mencoba untuk memastikan apa yang tengah terjadi.
Sementara sidang juga di dalam atau sidang Aman Abdurrahman ini masih berlangsung.
Pengamanan yang sudah dilakukan sejak pukul 6.
Sterilisasi sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan tadi saya juga bertanya kepada Kombes Pol Indra Jafar.
Apakah ada pendukung dari Aman Abdurrahman ataupun juga simpatisan dari Jamaah Ansarut Daulah yang tiba?
Mereka belum mendapatkan informasi terkait.
Hal itu, dan kami juga memang melihat di area ruang sidang ini tidak tampak ada pendukung.
Lebih banyak dipenuhi oleh awak media ataupun juga pihak kepolisian.
Dan sedikit sekali masyarakat umum yang tampak hadir memantau jalannya persidangan.
Pihak kepolisian sendiri juga sudah menambah sebenarnya jumlah personil yang melakukan pengamanan di sini.
Jika pekan lalu 177 personel polisi disiapkan di sini.
Tetapi pada hari ini pada sidang pledoi ada 270 personil polisi gabungan dengan TNI.
Yang bersiaga di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pemeriksaan-pemeriksaan juga dilakukan dengan sangat ketat.
Tadi saya melihat pemeriksaan bahkan dimulai dari depan gerbang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang ada di kawasan Ampera, Jakarta Selatan ini.
Kemudian pemeriksaan kembali dilakukan saat pengunjung masuk ke dalam area pengadilan.
Dan untuk pengambilan gambar sendiri pada sidang hari ini tampak lebih ketat begitu.
Diberikan barikade sehingga tidak begitu tampak wartawan.
Yang berkumpul terlalu banyak seperti hal yang terlihat pada pekan lalu.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana suasana di ruangan sidang saat ini, Aldi.
Apakah sidang masih tetap berlangsung atau ada perubahan?
Saya akan mencoba untuk melihat secara langsung bagaimana situasi di dalam.
Saya dapat gambarkan saat ini suasana di ruangan sidang.
Hakim masih berada di dalam.
Artinya sidang ini masih mencoba untuk diteruskan.
Sementara polisi masih terus juga memantau seperti apa situasi terkini.
Dari titik ledakan yang terdengar.
Tadi ledakan terdengar sekitar pukul 9 lewat 10 menit atau sekitar 5 atau 10 menit yang lalu.
Ketika saya baru saja memulai laporan tentang sidang pledo ini.
Ledakan terdengar dari arah luar.
Kalau saya tidak bisa mendengar dengan sangat jelas.
Tapi ledakan terdengar sebanyak dua kali.
Itu masih cukup kencang begitu sebenarnya.
Dan ini sampai terdengar ke dalam area ruang sidang, Aldi.
Ya, Dika, apakah tadi sejak pada saat ledakan terdengar,
Pledoi atau pembacaan nota pembelaan dari Aman Abdurrahman ini sudah mulai dibacakan.
Ke hadapan majelis hakim?
Ya, sidang pledoi ini sudah dimulai.
Sejak pukul 8.50 pagi.
Dan Asruddin Hatjani sedang membacakan nota pembelaannya.
Yang sudah ia susun dan.
Aman Abdurrahman juga sudah duduk di kursi pesakitan.
Tepat di depan majelis hakim yang dipimpin oleh Hakim Ahmad Jaini.
Nota pembelaan ini sudah berlangsung sekitar 10 sampai 15 menit.
Dan sampai saat ini pun masih terus dilanjutkan, Aldi.
Ya Dika, bagaimana Anda menggambarkan situasi di luar Pengadilan Negeri Jakarta Selatan?
Polisi tadi sudah menetapkan luar area sidang adalah ring 4 penjagaan.
Anda menggambarkan bagaimana situasi di luar gedung sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sendiri?
Sampai sebelum sidang dimulai, saya bisa pastikan bahwa suasana di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan
Baik di Jalan Raya Ampera maupun juga di depan pengadilan.
Masih tampak normal.
Masih tampak tidak ada sesuatu yang mencurigakan.
Pihak kepolisian juga tetap fokus terus berjaga.
tetapi kemudian tiba tiba tadi sekitar sepuluh menit yang lalu atau lima sampai sepuluh menit yang lalu
Maksud saya tiba-tiba terdengar ada dua kali ledakan.
Saya belum bisa memastikan apa ledakan itu.
Kita tentu tidak ingin berspekulasi.
Tidak perlu terlalu khawatir.
Kita tahu saat ini polisi tengah mencoba untuk melihat situasi seperti apa.
Dan memastikan apakah suasana di luar aman atau tidak.
Dan saya juga akan mencoba untuk menggali lagi lebih dalam informasi seperti apa yang terjadi di luar area Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tetapi saat ini memang akses kami untuk keluar tidak diberikan izin oleh pihak kepolisian.
Sementara kami masih terisolasi di dalam area ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan ini. Aldi.
Baik, Dika, kami tunggu informasi selanjutnya.
Dari Anda ada dua informasi terkait dengan bagaimana pernyataan pledoi dari Aman Abdurrahman.
Dan juga dari mana sumber ledakan tadi yang barusan terdengar terjadi.
Terima kasih Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia.